Ya, Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Today.
Informasi ini cukup penting karena ketika kita berbuat kebaikan dapat dilakukan dengan berbagai cara.
Salah satunya memberikan bantuan langsung kepada warga yang membutuhkan.
Seperti yang dilakukan relawan yang tergabung dalam komunitas Bali Caring yang berlokasi di Denpasar, Bali.
Selama kurang lebih 9 tahun komunitas ini menjalankan aksi sosial dengan cara mengumpulkan dan mengantarkan langsung barang bantuan kepada warga yang membutuhkan.
Mari menggapai kemuliaan bulan Ramadan.
Pukari, Sutar, dan Komsatun adalah pemulung wanita asal Jawa yang telah menetap di komplek TPA Suwung Denpasar sejak 7 tahun silam.
Untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari, ketiganya bekerja mengumpulkan sampah plastik di kawasan.
Meski hidup serba kekurangan, namun ketiganya bisa sedikit bernafas lega.
Lantaran ketiganya menerima bantuan dari komunitas Bali Caring berupa sembako, pakaian, dan uang.
Bantuan yang disalurkan para relawan ini rutin disalurkan kepada warga yang membutuhkan di kawasan TPA Suwung, Denpasar.
Termasuk bantuan bagi anak-anak berupa mainan hingga bantuan kesehatan.
Untuk anak, cucu itu. Ini ada sembako, ada di Bali. Itu.
Masih dapat apa gula bawa pulang ya, nggak diminum dari sini.
Bawa pulang biar anakku sama cucu tahu itu.
Ada sumbangan dari Bali.
Komunitas Bali Caring atau Bali Caring Community merupakan salah satu komunitas sosial di Denpasar, Bali yang bergerak sejak tahun 2009.
Para sukarelawan di komunitas ini umumnya pekerja kantoran yang berasal dari Denpasar dan daerah-daerah lain.
Seperti Karangasem dan Singaraja, termasuk dari Lombok.
Berbagai barang dari donatur ditampung di komunitas yang berbasis di kawasan Denpasar ini.
Berbagai barang layak pakai dapat disumbangkan ke lokasi ini.
Sebelum disalurkan, barang terlebih dulu disortir berdasarkan jenisnya.
Kemudian dikemas rapi dalam kantong-kantong plastik.
Selain pakaian, di lokasi ini juga menampung berbagai barang elektronik seperti TV hingga kulkas.
Barang yang bisa dipasarkan hasilnya dikumpulkan untuk didonasikan dalam bentuk dana cash hingga bantuan kesehatan termasuk bedah rumah.
Agar bantuan tepat sasaran, setiap informasi yang diterima.
Baik orang kurang mampu maupun korban bencana.
Akan dicek dan dilakukan survei lapangan.
Tidak hanya menyalurkan bantuan langsung.
Komunitas ini juga menyediakan data penerima layak bantuan.
Kepada donatur yang ingin menyalurkan bantuannya secara langsung.
Kita ada relawan di masing-masing daerah, itu kekuatan kami.
Jadi di Karangasem sampai Buleleng itu kita ada relawan.
Nah, relawan ini yang di masing-masing desa ini yang tugasnya mensurvei warga yang layak untuk dibantu.
Nah, dari survei itulah.
Relawan ini.
Beri data ke kami untuk kami tidak lanjuti sehingga kami membawa bantuan untuk warga tersebut.
Yang dibutuhkan oleh warga tersebut.
Untuk memudahkan donatur menyalurkan bantuannya.
Komunitas ini bekerja sama dengan berbagai lokasi drop box di berbagai kota.
Seperti koperasi maupun restoran.
Bahkan donatur langsung mengikuti kegiatan komunitas ini.
Dan menyalurkan bantuan kepada warga.
Kegiatan ini sangat positif.
Jadi banyak hal-hal yang dilakukan oleh BCC ini seperti bedah rumah.
Membantu orang sakit di pengungsian.
Yang menarik itu adalah berbagi ceria dan pemeriksaan kesehatan gratis untuk anak-anak di desa-desa.
Yang tidak tersentuh oleh kemajuan di kota.
Dia berbagi ceria, dia bermain bersama.
Jadi membagikan kebahagiaan, keriaan untuk anak-anak, dan anak-anak itu adalah masa depan kita.
Komunitas Bali Caring saat ini memiliki sekitar 50 orang relawan.
Dengan kegiatan sosial mulai dari menyalurkan barang bekas.
Pemeriksaan kesehatan, bedah rumah, hingga bantuan modal usaha.
Para donatur berasal dari berbagai kalangan.
Baik dalam dan luar negeri.
Yang saat ini rutin melakukan aksi sosial di 9 kabupaten di Bali dan Lombok.
Ayu Ngurah Dewi.